Jika dibanding sebelum pandemi, okupansi hotel di daerah Batu, Jawa Timur belum sepenuhnya membaik.
Di hari biasa, okupansi hotel di wilayah Batu rata-rata terisi 30 hingga 40%.
Namun kondisi ini masih lebih baik dibanding pandemi tahun 2020 hingga 2021.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Kota Batu, Sujud Haryadi mengatakan,
Kondisi okupansi saat libur Natal dan Tahun Baru di tahun 2022.
Secara keseluruhan rata-rata tidak sampai di atas 50%.
Namun untuk tahun ini, ia optimistis bisa mencapai 80% di akhir Desember.
Bahkan 100 di libur tutup tahun.
Kita menyadari juga ya, jadi mungkin daya beli masyarakat belum pulih benar.
Tidak seperti sebelum pandemi seperti itu.
Dan mungkin juga isu resesi ini juga.
harapan kami tidak ada resesi di indonesia pastinya
Harapan kami.
uh,
harapan kami yang pasti
harapan kami yang pasti
Di Indonesia pasti.
harapan kami yang pasti
harapan kami yang pasti
Itu.
Sujud mengatakan hotel-hotel dan tempat pariwisata di Batu perlu kerja keras untuk mensejajarkan okupansi hotel di Surabaya.
Sebab karakter wisatawan yang datang ke Batu didominasi oleh wisatawan yang ingin berlibur.
Berbeda dengan Surabaya yang bisnis hotelnya bisa dijual dengan beragam pertemuan rapat atau kegiatan insentif lainnya.
Menurut pengamat ekonom dari Universitas Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi Mahardika Surabaya,
Okupansi hotel menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Bisa terlihat angka finalnya jika sudah mendekati tanggal merah.
Sebab angka reservasi saat ini belum menunjukkan kondisi sesungguhnya.
Biasanya memang kalau tingkat okupansi hotel setahu saya dan saya pernah tinggal di Batu.
Itu memang mereka lebih suka mendadak gitu ya, mendekati.
Apalagi mungkin masih kondisi perekonomian ini belum begitu membaik ya di sektor pariwisata.
Tetapi kalau saya lihat sebenarnya sudah ada sedikit peningkatan ya.
Karena dengan banyaknya yang melakukan aktivitas wisata ke mana-mana.
Mirda optimistis hotel dan kafe diperkirakan masih bisa langgeng dengan inovasi-inovasi yang menarik.
Ardia Putri, Surabaya, Jawa Timur.